Hujan dengan intensitas tinggi di kawasan Gunung Marapi.
Menyebabkan banjir lahar hujan menerjang Kabupaten Agam.
Dan Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat.
Banjir yang datang di malam hari itu.
Tidak hanya meninggalkan kerusakan di permukiman warga,
Serta putusnya jalur utama yang menghubungkan Padang Bukit Tinggi.
Terjangan banjir juga menimbulkan korban jiwa.
Terjangan lahar dingin terjadi secara tiba-tiba.
Upaya meringankan penderitaan warga yang terdampak terus dilakukan.
Di antaranya, pendirian dapur umum sebagai langkah awal.
Untuk mengurangi dampak risiko pasca bencana.
Fokus untuk melakukan penyisiran.
Pendataan dan pemetaan untuk menentukan titik-titik.
Yang terindikasi adanya korban dilakukan.
Untuk mempercepat proses pencarian.